Tahan, tahan, tahan, Den, tahan.
Kok ih.
Oke, kalau keras kemauannya.
Bilang kita kudu ketemuan rapat terbatas, singkat dan padat.
Kita rapat terbatas dan singkat GPL.
Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan.
Sudah jelas ditulis dalam Al-Quran.
Zaman sekarang banyak yang begitu.
Orangnya pura-pura baik ternyata.
Allahu Akbar, ya Allah.
Kenapa pada judes semuanya, pada kagak beres semuanya?
Lagi berantem ya?
Sama calonnya itu.
Lagi berantem ya?
Mamang juga pernah muda atuh.
Kalau Mamang berantem sama CDOT.
Tuh muka teh sama kamu.
Ya udah paku tuh.
Ya, yang lurus.
3 meter pas.
Bener gak apa-apa?
Ya paling cuma diobatin dikit, di mobil ada obat kok, Mang.
Ya sudah, Mamang bantuin yuk.
gak ada obat bang
Hati ah kamu mah.
Abang-abang masih di sini ya.
Maaf ya Bang ya.
Maaf ya tadi tetangga saya gak itu.
Justru kita yang terima kasih sama abang.
Sama tetangga abang juga.
Terima kasih sama saya.
Justru karena abang dan tetangga abang.
Jawaban yang kita cari udah lama susah payah ya.
Ketemunya malah di sini ya, Pak.
Jadilah hidup yang lebih baik.
Baik untuk diri sendiri.
Ataupun orang lain termasuk tetangga.
Biarin aja punya tetangga kayak begitu.
Bukan wilayah kita.
Itu oleh Allah yang balas kayak begitu.
Satu lagi, Bang.
Kita sebagai laki-laki harus menjunjung tinggi harga diri.
Karena memang fitrah kita adalah memimpin.
Bukan untuk diinjak-injak.
Buat dan jadilah lelaki yang benar-benar berkualitas dalam hidup.
Nih, ada satu lagi.
Abang datang ke sini.
Kita join usaha kecil-kecilan.
Saya punya usaha.
Dari barang bekas.
Jadi kerajinan tangan.
Bang, makasih banyak nih, Bang ya.
Thank you berat nih, Bang.
Muka bekas jadi baru. Begini jadinya.
Berisik, lu kira gue.
Jam tangan mana ya?
Kok gak ada?
Aduh, ke mana ya?
Tukang tadi masuk kamar nggak?
Kagak.
Kali aja emak lengah.
Emak kan sudah tua.
Kali aja mah lupa.
Kenapa baba tua?
Jangan kenceng-kenceng ngomongnya.
Ntar kalau kedengeran orangnya.
Terus kabur.
Panjang urusannya.
Gak mungkin, Bu.
Orang dia mah orang baik.
Tuh, tuh, tuh, lihat tuh.
Dia itu lagi merhatiin sekeliling, Mak.
Dia itu lagi lihat situasi aman apa enggak.
Dia itu persis seperti orang-orang kriminal.
Ya Allah, Bu.
Gak boleh begitu nape.
Saya kenal dia.
Dia baik banget.
Saya pasti akan cari buktinya.
Bang, udah, Bang.
Beneran gak apa-apa.
Ya nggak apa-apa juga tuh.
Udah harus diobati.
Nanti speksi bagaimana?
Hah, dokter mah palingan jadi dokter atuh.
Ya kalau gitu obatin atuh.
Ini juga mau dibawa ke mobilnya.

Maksudnya infeksi, Mang?
Ya maksudnya teh itu.
Pak Dokter juga bilang begitu tadi.
Lupa bawa obatnya, ketinggalan di klinik.
Biasanya yang tahu kotak obat di sini itu Wianti.
Karena Wianti itu sering bantu santri di sini yang kalau lagi sakit.
Bu Yanti, ada obatnya?
Ada, Mang, di ruang serbaguna.
Ya udah tuh kalau begitu mah ke sana ya.
Nanti speksi lagi.
Tahan, tahan, tahan, Den, tahan.
Ya, Koi.
Oke, kalau keras kemauannya.
Bilang kita kudu ketemuan rapat terbatas singkat dan padat.
Kita rapat terbatas dan singkat.
Ini ngapain barang-barang dikeluarin?
Mau diambil ya?
Pak, Bapak tahu nggak mencuri itu dosa?
Bapak nggak mau kan masuk neraka?
Saya udah bilang tadi kagak mungkin Pak Luki orang orangnya baik.
Harus berapa kali sih saya bilang sama emak?
Saya mau geser lemari ini.
Mau ngeluarin barang-barang yang di dalam.
Biar nggak pecah.
Mak, mak kok malah belain dia sih?
Pak, Bapak tadi masuk kamar sini nggak?
Tanya aja sama emak.
Orang kagak, kata dia juga.
Wah, dia ngambek lagi.
Pak Luki maaf ya.
Orangnya emang suka begitu.
Mamang jadi ngilu liatnya.
Ini, Mang, plasternya.
Kenapa nggak langsung ke saya aja?
Maaf, bukan mahrumnya.
Lebih baik Mang Kandar saja yang langsung mengobati.
Saya dan Lulu harus segera ke dapur bantu Cidio.
Ya tuh, makasih.
Saya permisi dulu, Mang.
Masih jujutan ya?
Tripleknya udah saya ganti.
Gentengnya juga ternyata ada yang pecah.
Nanti kalau memang masih bocor lagi.
Iya, Pak Luki kan rumahnya di belakang.
Kita mau minta maaf nih Pak Luki nih.
Ibu yang di rumah nih.
Tadi kan begitu tuh.
Namanya kadang-kadang kalau lagi kusut suka nyalahin orang mulu.
Yaudah, saya permisi dulu, Mak.
Orang yang tadi mana, Mak?
Tasnya udah digeledah belum, Mak?
Jangan sampai segitunya.
Kenapa, Bu?
Bu, mendingan ibu nyari-nyari dulu.
Apa di kamar mandi, apa di dapur, apa di ruang makan.
Kan nggak tahu.
Kalau memang kagak ketemu juga kan rumahnya di belakang.
Ibu sama saya ke sono.
Kita geledah di rumahnya ya.
Kenapa sih, Mak, belain orang itu daripada saya?
Dia ngambek lagi.
Bota, bota.
Kenapa lu ngeliatin gua?
Ada kali sama gue.
Ya, takut-takut lu hilap, lu terinspirasi sama si Jaya, lu putus asa, lu bunuh diri.
Ovi, Opi. Sekalipun hati gue tergulung-gulung sama Wianti saat ini.
Tetapi gue masih punya iman sebagai seorang laki-laki, sebagai calon imam.